Ya, sejumlah pengungsi dan pencari suaka di Indonesia telah tinggal antara 3 sampai 7 tahun.
Pengurangan kuota negara penerima suaka menjadi penyebab utama panjangnya masa transit mereka.
Di Indonesia, sebagian pencari suaka ini tinggal mandiri di beberapa wilayah seperti di Bogor, Jawa Barat.
Ya, di tempat ini mereka dapat hidup lebih layak, namun mereka tetap tidak bisa menghindari depresi.
Mereka tidak bisa bekerja untuk keluarga dan terombang-ambing tanpa kewarganegaraan.
Berbekal cerita sebagian warga pencari suaka yang bertahan di depan rumah detensi imigrasi Jakarta Barat.
Saya bergerak ke wilayah Bogor, Jawa Barat.
Sebelum mereka kehabisan uang dan menggelandang di depan rumah detensi, mereka mengaku tinggal di wilayah Bogor.
Didampingi petugas Kecamatan Cisarua Bogor, saya berkunjung ke rumah-rumah kontrakan di Desa Citeko.
Nah, ini salah satu tempat yang memang ditinggali oleh para refugee atau pengungsi, bisa dikatakan asylum seeker.
Atau mungkin pencari suaka.
Kebanyakan di tempat ini adalah masyarakat atau warga negara Afghanistan yang memilih singgah dulu di Indonesia sebelum mendapatkan negara ketiganya.
Ini saya sudah bersama beberapa, kita bisa lihat di sini.
Ada ini laki-laki semua kebetulan ya.
Di sini saya disambut oleh Asrari dan teman-temannya.
Mereka adalah pencari suaka dari Afghanistan dan Iran.
Asrari tiba di Indonesia sekitar 3 tahun lalu.
Para pencari suaka bisa masuk ke Indonesia dengan beberapa cara.
Cara pertama adalah naik pesawat dan masuk ke Indonesia dengan dokumen resmi.
Cara lain, dan ini yang lebih sering digunakan, adalah masuk lewat jalur laut, baik langsung dari negara mereka atau transit di negara tetangga seperti Bangladesh, Sri Lanka, dan Malaysia.
How your travel from Afghanistan to get in Indonesia?
By plane or by
Boat or how? We came here by plane, yeah.
And we came here early, of course, and we came here by plane and till Malaysia, and then we came by.
dan kami datang dari area tentu saja kami datang dari kapal

Then the smuggler, yeah. It took 2 or 3 hours that we came to Indonesia.

Sementara sang ayah sudah lebih dulu sampai.
Australia 5 tahun lalu. It is very high.
dan kami berjalan dengan kapal datang dari air lalu ke galeri
Maybe they can't support us anymore because every day the
asrari tinggal di lantai dua rumah kontrakan ini
Tempat tinggal mereka, teman-teman.

Mereka tinggal di sini sewa 1,2 juta satu bulan, menurut mereka ini terlalu mahal.
Dapat dua kamar, satu untuk saudaranya, satu lagi untuk ibunya.
Dan memang kondisi para pencari suaka ini di satu sisi memang terlihat mereka layak di sini.
Tapi di satu sisi mungkin psikologis, secara psikologis mereka sangat tertekan.
Karena menunggu sangat lama, sudah bahkan Asrari bilang sudah 3 tahun menunggu keputusan untuk mendapatkan negara ketiga.
Dan itu merupakan sebuah beban bagi mereka.
Ada yang tidak bisa tidur setiap malam, ada juga yang depresi.
Bahkan ada 1-2 kasus yang menyebabkan hingga meninggal dunia.
Sebab utama panjangnya masa singgah para pencari suaka di Indonesia adalah berkurangnya kuota negara penerima.
Amerika Serikat misalnya, jika sebelumnya mereka sanggup menerima 110 ribu pencari suaka setiap tahun.
Kini Amerika Serikat hanya mau menerima 45 ribu orang saja.
Contoh saja negara di selatan kita itu sudah menutup beberapa tempat detention center.
Kemudian Christmas Island.
Tinggal hitungan hari akan menjadi daerah wisata.
Nah, berarti mau taruh di mana lagi mereka nanti?
Sementara mereka kebijakannya tidak mau melakukan processing itu di daratan mereka.
Dia maunya processingnya di luar.
Eropa juga demikian.
Mereka sudah kebanjiran dengan jutaan pengungsi.
Sehingga mereka sadar.
Mereka mengikuti perkembangan itu.
Tidak ada yang bisa mereka lakukan selama singgah di negara transit seperti Indonesia.
Apalagi Indonesia juga tidak berkewajiban menampung dan menanggung mereka.
Menyikapi kondisi seperti ini, pemerintah Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri menyiapkan solusi bertahap.
Dengan peraturan Presiden Republik Indonesia bisa saja membangun shelter untuk para pengungsi dan pencari suaka.
Beberapa waktu yang lalu memang ada pertemuan antar kementerian.
Jadi beberapa kementerian bertemu untuk termasuk dengan Pemda.
Menyiasati masalah ini karena.
Shelter kita memang belum punya.
Tapi dengan Perpres sekiranya memang nanti ke depannya.
Sudah ada kesepakatan kita secara nasional.
Untuk memang menyediakan shelter untuk mereka.
Masih di wilayah Cisarua Bogor, saya bertemu dan mendengarkan cerita Ali.
Tetapi Ali enggan bertutur di depan.
Warga Iran ini sudah 3 tahun menunggu penempatan di negara ketiga.
Menurutnya, ratusan bahkan ribuan pencari suaka lain di tempat ini rentan depresi.
Salah satu pencari suaka dari Afghanistan bahkan meninggal dunia diduga karena depresi.
Untuk mengusir penat dan depresi, beberapa pencari suaka belajar bahasa Indonesia dan Inggris.
Keinginan para pencari suaka ini sederhana.
Bisa mendapatkan kewarganegaraan dan melanjutkan kehidupan.
Satu kalimat yang dilontarkan kepada saya.
Anda mungkin bisa melihat senyum kami.
Tapi hati kami belum selesai menangis.
Yogi Tujuliarto, Jawa Barat.